Kami telah melakukan upaya-upaya.
Melakukan pencarian identitas dari.
Tiga orang tersangka yang telah kami keluarkan DPO-nya.
Akan menyampaikan ya terkait perkembangan penanganan kasus pembunuhan yang juga baru-baru ini kembali menjadi pembicaraan di.
Masyarakat, khususnya di netizen.
Semenjak juga adanya film yang diterbitkan oleh.
Salah satu rumah produksi.
Kita kenal dengan kasus Vina yang di Cirebon.
Kasus ini awalnya ditangani berdasarkan laporan.
Cirebon Kota kurang lebih pada bulan Agustus 2000.
Kemudian penyidik dari Polres Cirebon Kota.
Telah melakukan upaya proses penyidikan.
Dan kemudian melakukan upaya penangkapan.
Terhadap beberapa pelaku yang ada.
Nah, setelah itu kemudian proses ini.
Di mana sebelumnya dilaporkan kasus ini adalah kecelakaan.
Kemudian ada kecurigaan terhadap kasus ini.
Bahwa korban yang dua orang.
Yaitu Saudara Eki dan Saudari Vina.
Ini bukan meninggal karena kecelakaan.
Kemudian setelah itu penyidik Polres Kota Cirebon.
Artinya penanganannya dilimpahkan ke Polda Jabar.
Nah, kemudian dari hasil pelimpahan tersebut.
Penyidik Polda Jabar sejak September.
Jadi satu bulan setelah dilaporkan.
Dan dilakukan upaya oleh Polres Cirebon Kota.
Kemudian penyidik Polda Jabar menangani.
Selama kurang lebih sampai bulan November.
Jadi Oktober dan November di proses sidik selanjutnya.
Dan November dinyatakan kasus ini selesai.
Dan diserahkan ke kejaksaan.
Kemudian kasus ini bergulir di pengadilan.
Sidang dan terhadap pada saat itu proses penyidikan.
Menemukan ada kurang lebih 11 orang tersangka.
Di mana pengadilan memutuskan, memvonis ada 8 tersangka.
Tersangka dan 3 yang masih dalam pencarian atau berstatus DPO.
Kemudian 8 orang ini divonis untuk 7 orang tersangka yang telah dewasa.
Dengan pembunuhan berencana dan kasus perlindungan anak.
Yaitu divonis 8.
Seumur hidup ya, untuk 7 tersangka yang telah dewasa.
Sedangkan terhadap satu orang tersangka lagi.
Yang pada saat itu masih di bawah umur.
Telah divonis 8 tahun.
Yang perlu juga saya sampaikan kepada rekan-rekan.
Sedangkan terhadap satu orang tersangka lagi.
Yang pada saat itu masih di bawah umur.
Telah divonis 8 tahun.
Kepada rekan-rekan terkait dengan status DPO terhadap 3 orang lainnya.
Kami telah melakukan upaya-upaya melakukan pencarian identitas dari 3 orang tersangka.
Yang telah kami keluarkan DPO-nya.
Kita ketahui dengan identitas, yaitu Saudara Andi, Saudara Dani, Saudara Peggy alias Perong.
Jadi untuk tiga orang ini.
Kemudian upaya pencarian ini, baik pemeriksaan saksi-saksi maupun 8 tersangka.
Yang sudah divonis, ya, yang sudah ada di rutan lembaga pemasyarakatan.
Itu tidak ada menunjukkan ya identitas asli dari ketiganya.
Namun sampai saat ini upaya tersebut tetap kita lakukan.
Saat ini juga untuk ketiga tersangka perlu kami sampaikan, ya.
Tiga tersangka yang masih berstatus DPO.
Dari hasil pemeriksaan penyidikan baik di Polres Cirebon Kota,
Tidak ada yang menyebutkan.
Yang menyampaikan bahwa identitas ketiga orang tersangka yang di PO adalah.
Dari keluarga atau anak anggota kepolisian.
Jadi perlu saya sampaikan kepada rekan-rekan.
Bahwa hasil pemeriksaan maupun fakta di persidangan.
Bahwa salah satu korban.
Yang merupakan pacar atau rekan dari saudari Vina.
Adalah anak dari anggota kami.
Artinya justru salah satu korban adalah anak dari anggota kepolisian.
Tiga orang yang berstatus DPO.
Belum ada keterangan baik di pemeriksaan.
Maupun fakta di persidangan yang menyebutkan adalah.
Pelakunya dari anggota kepolisian.
Itu yang perlu kami tegaskan.